Mengantisipasi itu tuh? Nanti ada yang mudik, lalu juga ada yang pendatang ke Sulawesi Tenggara gitu, ada nggak?
Kita di sini pasti ya, kita punya apa namanya akses untuk jangkauan pulau-pulau itu. Ada kapal-kapal yang dikelola oleh swasta dan juga ada kapal-kapal masyarakat untuk.
Dan ini yang mengatur bagaimana alur dan bagaimana arus mudik nantinya kita punya Dinas Perhubungan.
Tentu nanti Dinas Perhubungan ini akan mengatur bagaimana mengatur arus ya yang keluar dan masuk ya, masyarakat yang masuk tentu karena daerah kita adalah daerah kepulauan.
Supaya bisa diatur menggunakan kapal-kapal yang kapal feri, kapal-kapal kayu juga kita ada banyak di sini.
Jadi sudah di-setting semuanya ya, jadi nggak akan membludak, jadi semua happy lah ke sini.
Juga kita nanti, kita ini kan sekarang beberapa minggu ke depan pasti arus mudik sudah mulai ya, karena akan Lebaran.
Tidak satu waktu, iya benar. Jadi ada waktunya, ada minggu ke sini, ada berapa hamin berapa, ada yang ini semua teratur gitu ya.
Itu sudah diatur semuanya, sudah diantisipasi oleh pemerintah daerah, baik itu bagi pemudik juga pendatang nantinya ke Sulawesi Tenggara. Tegas dan berwibawa, PJ Gubernur Sulawesi Tenggara Bapak
Menjadi provinsi yang lebih baik dari segi struktural hingga birokrasi.
Oke, kita balik lagi nih Pak ke Pak PJ lah gitu ya. Kita tahu nih Pak semuanya kalau Pak PJ ini punya background dari instansi Polri.
Benar kan ya? Jadi kita tahulah bagaimana beliau dalam menerapkan segala sesuatunya.
Tapi benar nggak Pak, dengan backgroundnya Bapak di balik instansi Polri-nya itu, ada nggak kebijakan dari Pak Anda, Pak PJ Gubernur yang dibawa ke pemerintah daerah saat ini? Ya.
Karena saya yang mendampingi selaku Sekda ya, saya mendampingi Pak PJ Gubernur sejak beliau dilantik dan hingga saat ini sudah bulan ke-6, saya kira banyak hal yang positif.
Bagi pemerintahan Provinsi Sulawesi Tenggara ini ya.
Dengan latar belakang beliau dari kepolisian, tentu membawa budaya, disiplin yang cukup tinggi.
Sehingga perubahan itu terasa.
Dari kedisiplinan yang terbentuk oleh para
Beliau bagaimana menata.
Sistem administrasi di sini untuk lebih baik ya.
Bagaimana menangani masalah-masalah.
Dan cara beliau mengenangani masalah itu langsung.
Satu yang terbaik juga bagi kami.
Kami merasakan bagaimana sistem administrasi persuratan itu.
Karena beliau membawa sistem administrasi persuratan dari Kemenkumham.
Jadi beliau sangat paham bagaimana birokrasi ini dan bagaimana menata, lalu bagaimana mengatur sistem informasi, administrasi agar itu menjadi mengutamakan pelayanan yang lebih baik.
Jadi nggak heran kalau di Februari tahun 2024 ini, Ketua Komisi
Nilai kita berubah dari kurang menjadi baik. Ya.
Antara lain ya, penegakan disiplin itu tadi, karena itu budaya yang dibawa.
Lalu kemudian dalam hal perencanaan kita mengatur bagaimana kebutuhan ASN kita.
Jadi perencanaan kita itu diperbaiki, dilihat analisis jabatannya, dan atau kita melihat kebutuhan ASN kita secara keseluruhan.
Dari sisi itu kita, Pak PJ Gubernur kan membentuk namanya tim internal ya untuk mengevaluasi bagaimana sistem merit kita itu yang saat ini.
Di situ dalam evaluasi ternyata kita sudah ada beberapa poin yang bisa menambah nilai kita.
Dari bagaimana ASN kita itu selalu diperhatikan bagaimana pengembangan karir.
Misalnya dengan melalui program-program peningkatan kapasitas mereka.
Ada kebutuhan ASN yang harus misalnya menambah pengetahuan dan atau keterampilan, katakanlah di bidang kesehatan, ya, keperawatan.
Bapak PJ Gubernur memberikan ruang untuk itu, untuk peningkatan kapasitas itu.
Sehingga ada poin dari situ.
Sistem informasi tadi yang terbangun.
Dengan sistem informasi yang sistem SPBE kita, sistem pemerintahan yang berbasis elektronik sudah mulai baik.
Itulah poin-poin yang mempengaruhi penataan sistem merit kita.
Sehingga kita berada pada sekarang posisinya baik.
Oke, tapi kan sekarang adalah posisinya baik.
Dari tadi Bapak katakan tahun sebelumnya kurang baik, kurang, sekarang baik.
Berarti kan selangkah lagi menjadi sangat baik.
Menurut Bapak gitu ya, tantangannya apa saja sih di sini untuk bisa dari kurang jadi baik, nanti satu langkah lagi nih ke sangat baik.
Apa tantangannya untuk memperbaiki itu semua?
Jadi ya tentu itu tidak mudah ya, kita melangkah dari kurang kemudian baik.
Apalagi nanti arah Pak Gubernur ini harus sangat baik. Harus sangat baik.
Nah, tantangan kita di sini adalah merubah kebiasaan lama itu ya.
Yang sudah melekat lama, ya, yang tidak disiplin kemudian nanti harus menjadi disiplin.
Itu kan kita itu merubah ya, merubah etos kerja ya dari ASN ini.
Dalam resolusi 2024 ini, Pak PJ Gubernur kan sudah menegaskan bahwa kita akan membangun suatu pemerintahan Provinsi Sulawesi Tenggara ini yang semakin berakhlak.
Jadi bagaimana membuat suatu pelayanan pemerintahan yang lebih baik.
Ya emang nggak berat ya Pak kalau misalnya kita memang mengelola suatu wilayah yang isinya adalah budayanya banyak, karakternya juga banyak, lalu juga latar belakang pendidikan yang berbeda.
Tapi sudah bagus, yang tadinya kurang, sekarang sudah baik.
Nah, kita katakan selangkah lagi menjadi sangat baik.
Tapi saya boleh nggak Pak minta izin gitu ya.
Kalau ngobrol-ngobrol sama ASN yang ada di sini?
Langsung aja ke depan ya.
Jadi kita nanti ketemu staff di sana ya.
Pak Nursaleh, Kadis Perpustakaan Provinsi Sulawesi Tenggara. Ya.
Nah, tadi kan saya udah ngobrol-ngobrol nih sama Pak Asrun.
Kan perihal provinsi daerah Sulawesi Tenggara ini mendapatkan apresiasi merit ASN terbaik di salah satu daerah mendapatkan kategori merit ASN terbaik di Indonesia.
Boleh nggak sih Pak ceritain memang ada perubahan apa saja sih?
Ini kok bisa dari kurang menjadi baik?
Pertama mau pakai kostum ini.
Artinya bulan Ramadan itu kewajiban bagi umat muslim, tapi olahraga dan jalan santai juga tetap jalan.
Berikut terkait dengan sistem merit yang dinilai oleh pemerintah pusat tentunya, juga pemerintah Provinsi Sulawesi Tenggara melalui Pak PJ Gubernur Sulawesi Tenggara, kemudian juga Pak Sekda tentunya.
Berkomitmen kuat agar sistem merit yang dilaksanakan di pemerintah Provinsi Sulawesi Tenggara bisa menampilkan yang terbaik.
Maka oleh PJ Gubernur Sulawesi Tenggara, kemudian Pak Sekda Provinsi Sulawesi Tenggara telah menerapkan itu di Sulawesi Tenggara.
Apa saja sih Pak perubahannya yang Bapak rasakan gitu loh sekarang di sini?
Jadi saya harus lihat apa yang dia ngomong ya.
Dari kedisiplinan kemudian yang meningkat tentunya dalam penataan birokrasi selama Pak PJ dan Pak Sekda menata birokrasi Sulawesi Tenggara ini.
Saya selaku Kadis Perpustakaan dan Kearsipan Provinsi Sulawesi Tenggara memberikan apresiasi yang teramat sangat kepada beliau.
Karena dengan sistem merit yang diterapkan di Sulawesi Tenggara.
Pemprov telah mampu memberikan ini sebuah komitmen ya.
Reward kepada pegawai aparatur sipil negara khusus di lingkup pemerintah Provinsi Tenggara.
Penghargaan kepada yang berprestasi, yang berkarya, yang konsisten dalam menerapkan kedisiplinan di lingkungan dan diri tentunya.
Yang berikut juga karena ada penghargaan tentu.
Ya, ada punishment kepada pegawai yang kurang disiplin, kurang berkarya.
Karena begitu, kami setiap hari Senin di sini ada apel gabungan.
Ini sebuah terobosan baru yang dilakukan oleh Bapak PJ Gubernur Sulawesi Tenggara.
Juga dengan Pak Sekda tentunya Provinsi Sulawesi Tenggara.
Yang mencoba mengasah kita agar ada kesadaran kolektif dalam menerapkan disiplinan.
Keterbukaan yang dilakukan oleh PJ Gubernur Sulawesi Tenggara.
Di sistem lelang kegiatan, proyek, istilah begitu.
Besar itu belanja online Sulawesi Tenggara.
Jadi belanja-belanja ATK, makan minum.
Itu kita tidak berbelanja manual.
Tapi kita pesan melalui Bosara.
Jadi tidak ada lagi transaksi yang terjadi secara manual.
Jadi semua sudah digital juga ya, berbasis elektronik semuanya.
Jadi sudah pasti dong peran dari PJ dan juga Sekda.
Ini berperan dalam manajerial ASN di sini. Iya. Oke, baik.
Silahkan melanjutkan tugasnya lagi.
Semoga kita doakan ke depannya.
Memang nanti mendapatkan kategori yang satu tingkat lagi.
Mau ketemu bapak-bapak dan ibu yang lain ya? Boleh, silakan. Oke, baiklah.
Sini diajak jalan-jalan gitu. Tapi kalau saya lihat-lihat Ya, kita muter.
Tapi emang saya lihat-lihat di sini.
Kita di sini kan ada 17 kabupaten kota ya.
Awalnya sih sebenarnya cuma 4 kabupaten.
Kabupaten itu mewakili empat etnis ya.
Empat kelompok suku bangsa, ada Tolaki, ada Muna, ada Buton, dan ada Moronene. Masing-masing.
Kelompok etnis ini punya ciri tersendiri dalam tenunan. Ya. Mereka ada ciri khas masing-masing.
Nanti kalau melihat tenunan itu ada di sini di Dekranas. Jadi di sini memang tenunnya bagus, lalu juga.
Kulinernya juga banyak macam-macamnya. Salah satunya nanti boleh kunjungin itu, kunjungin Dekranas. Dekranas, ya. Dekranas Sultra.
Semua ada di sana ya. Ya, jadi nggak jauh sih, dekat, nggak jauh. Jadi dia di situ koleksi dari berbagai daerah.
UMKM-UMKM yang mengelola.
Kerajinan-kerajinan daerah itu dikumpulin di situ di Dekranas.
Tadi Bapak sempat mengatakan waktu saya menanyakan ada 8 program unggulan dijalankan oleh Pak PJ.
Itu adalah arahan dari Pak Presiden kita saat ini, Pak Joko Widodo. Ini adalah salah satu adalah penanganan inflasi.
Nah, kalau menurut Bapak, Pak, laju inflasi di Sulsel saat ini seperti apa dan penanganannya bagaimana?
Inflasi Sultra ini awalnya memang kita sempat ya menempati posisi
Inflasi tertinggi ya, kedua ya, secara nasional. Tapi kemudian upaya-upaya yang dilakukan oleh
Bapak PJ Gubernur selalu melakukan operasi pasar ya, melalui tim pengendali inflasi daerah.
Setiap saat kita turun mengecek harga pasar. Ya. Kalau mau bahas-bahas inflasi gitu Pak, enak ke mana sih Pak?
Saya pengen tahu deh pertumbuhan perekonomian di sini dan lain gitu enaknya ke mana nih?
Ya, boleh kita kunjungi UMKM UMKM yang ada untuk melihat bagaimana produktivitas UMKM ya. Kita juga bisa nanti cek pasar.
Nah, lebih bagusnya gini aja.
Apa nih? Apa nih? Saya suka nih kalau udah lebih bagus.
Dan kita selalu kerjasama ya, menangani inflasi ini kita sangat dibantu oleh Bank Indonesia. Ya.
nanti ketemu pak doni ya kepala ini pak doni perwakilan bank indonesia ya dan kita juga bisa nanti cek pasar ya
Ini Pak Doni, perwakilan Bank Indonesia, nanti di sana bisa dijelaskan.
ya sama pak doni
Pemirsa, saat ini saya sudah bersama dengan Mas Doni Septadijaya selaku Kepala Kantor
Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Tenggara.
Nah, karena ini Bank Indonesia sudah pasti kita akan ngomongin ekonomi dong Mas ya.
Mas, saya mau tahu dong Mas, kalau pertumbuhan ekonomi sendiri gitu ya di Sulawesi Tenggara.
Alhamdulillah pertumbuhan ekonomi di Sulawesi Tenggara di tahun 2023 kemarin.
Angkanya cukup baik, itu di angka 5,5.
Nah, ini adalah angka yang cukup baik karena berada di atas dari pertumbuhan ekonomi nasional.
Jadi kita sudah kembali ke masa pra-pandemi.
Karena sebelumnya di saat pandemi kita sempat minus seperti di daerah-daerah lain.
Yang mengalami kontraksi dalam pertumbuhan ekonominya.
Nah, dalam selain indikator pertumbuhan ekonomi, kita juga punya pertumbuhan perkembangan harga-harga.
Nah, kemarin di tahun 2023, alhamdulillah inflasinya cukup baik, nilainya di bawah 3%.
Berarti berada di bawah target inflasi nasional.
Oke, ini pas nih, karena tadi juga saya mau tanya inflasi atau laju inflasi di Sulawesi Tenggara saat ini seperti apa?
Nah, laju inflasi Sulawesi Tenggara ini alhamdulillah membaik.
Di bulan Januari kemarin kita minus, mengalami deflasi 0,03% month to month-nya.
Dalam tahunan dia mengalami inflasi 2,4.
Mas Doni boleh nggak saya minta dong kalau menurut Mas Doni sendiri nih pribadi gitu ya.
Pertumbuhan ekonomi di Sulawesi Tenggara di bawah kepemimpinan PJ Gubernur saat ini Pak Andap itu seperti apa?
Alhamdulillah, seperti yang sudah saya sampaikan tadi, pertumbuhan ekonominya Sulawesi Tenggara itu dalam kondisi yang membaik, terutama pasca pandemi COVID.
Nah, di tahun ini, di tahun 2024 ini, perekonomian Sulawesi Tenggara itu didukung oleh yang namanya sektor pertanian.
Dia paling besar komposisi andilnya. Dengan adanya perbaikan musim seperti saat ini, plus akan efektifnya bendungan-bendungan besar yang sudah akan diresmikan oleh Presiden beberapa saat nanti.
Itu diharapkan nanti akan mendorong juga produktivitas pertanian Sulawesi Tenggara.
Sehingga diharapkan pertumbuhan di Sulawesi Tenggara di tahun 2024 menjadi lebih baik.
Oke, berarti kita sama-sama berharap memang pertumbuhan ekonomi saat ini di Sulawesi Tenggara semakin baik gitu ya. Insya Allah akan jauh lebih baik.
Jauh lebih baik dan tingkat atau laju inflasinya juga bisa semakin ditekan.
Dan pastinya kita bisa udah tahu lah ya pengendalian gimana, cara mengatasi seperti apa gitu ya.
Nah, ini Galeri UMKM Bank Indonesia Sulawesi Tenggara.
Ada, ini adalah produk-produk UMKM yang menjadi mitra dari Bank Indonesia.
Biasanya kan ada di luar, nggak ada di sini gitu loh.
Nah, ini produk-produknya dari berbagai daerah di Sulawesi Tenggara.
Oh, jadi Bank Indonesia itu membina produk UMKM di Sulawesi Tenggara.
Bukan di Sulawesi Tenggara aja, tapi di seluruh Indonesia.
Jadi ada 46 kantor perwakilan Bank Indonesia.
Kami memiliki mitra-mitra binaan UMKM.
Saya kira tuh mereka biasanya UMKM itu dikelola sendiri atau pemerintah setempat saja.
Nah, ini Bank Indonesia melakukan intervensi terkait pengembangan UMKM.
Karena kita melakukan secara kontinu dan konsisten.
Nah, ini yang membedakan antara program pengembangan UMKM yang dilakukan oleh Bank Indonesia maupun dengan pihak yang lain.
Nah, tapi kan biasanya produk-produk UMKM apalagi baju gitu ya, kain-kain tenun ini kan suka ikut pameran tuh.
Kayak fashion show atau apa festival itu gimana?
Nah, Bank Indonesia biasanya memfasilitasi kain-kain tenun yang berasal dari
Sulawesi Tenggara untuk bisa dipentaskan di show-show yang berskala nasional maupun internasional.
Nah, Bank Indonesia di sini biasanya kita bekerja sama dengan desainer nasional biasanya.
Atau kita bekerja sama dengan desainer lokal yang sudah memiliki exposure nasional.
Harganya pasti juga bersaing dong ya di sini ya.
Ya sebenarnya kalau sesuai dengan ukuran sih.
Ada yang berminat, biasa nggak apa-apa kalau ada yang berminat kita berikan, kita jual.
Ih, senang loh main ke Bank Indonesia Sulawesi Tenggara ini karena memang banyak informasi yang saya dapat di sini.
Karena saya baru tahu juga gitu ya kalau ternyata Bank Indonesia ikut membina atau mensupport UMKM setempat, apalagi ada di sini gitu di kantornya.
Jadi kalau misalnya kita mau barang tersebut, oh misalnya saya deh, saya mau beli gitu, barang-barang sini bisa lewat sini.
Bisa lewat sini. Atau bisa melakukan pemesanan.
Tidak hanya makanan minumannya, tapi juga langsung jadi satu paket dengan harga tertentu.
Bisa buat ini ya, hadiah juga, souvenir juga asik ya. Souvenir, langsung sudah jadi langsung.
Tuh, jadi ini apalagi bulan Ramadan, mau kasih-kasih ke keluarga dan lain-lain, jadi bisa langsung pesan, langsung dapat goodie bag cantik kayak gini, jelas ada untuk siapa, ada.
Makasih ya Mas Doni ya. Ini saya bawa loh.
Ibu, saya mau ketemu sama Ibu Arnas.
Selaku pemilik galeri Sutra Tenun.
Lalu juga ini merupakan pusat UMKM tenun Sulawesi Tenggara.
Wow, dari luar tuh udah kelihatan banget nih banyak.
Kebetulan ini ada produk-produk kami.
Yang baru datang dari Kabupaten Muna.
Kami sedang ditata gitu.
Ibu, tadi kan saya sempat jalan-jalan ke Bank Indonesia.
Ternyata banyak sekali kain-kain tenun.
Dan juga sudah didesain dengan jadi baju gitu ya.
Pada penenun di UMKM.
Jadi Bank Indonesia ini sangat berperan.
Di dalam membina pengrajin-pengrajin kami.
Jadi selama ini Bank Indonesia itu memberikan bantuan.
Khususnya transformasi dari alat tenun yang manual.
Gedogan itu ke alat tenun bukan mesin atau ATBM.
Kemudian juga Bank Indonesia membantu kami untuk
Jadi Bank Indonesia itu membantu kami dengan
Atau desainer nasional itu yang bisa memberikan arahan kepada pengrajin-pengrajin kami.
Boleh bisikin nggak sih satu kain biasanya harga berapa?
Kalau untuk kami itu mulai dari 500 ribuan.
Sampai 2,5 juta untuk per lembarnya.
Nah, di depan saya ada baju-baju, kalau saya coba boleh nggak sih?
Penasaran, saya belum pernah pakai tenun dari Sultra. Coba ya, kita carikan.
Saya coba carikan Mbak Ai untuk satu tenun yang bisa dipakai.
Coba nih, kayaknya cocok ini dengan bajunya.
Ih, lucu sekali. Coba kita punya sampel baju.
Sekali sama baju yang dipakai hari ini ya.
Ini tenun dari Muna juga, Mbak. Daerah mana?
Ini robu atau rebung.
Rebung, anak Bambu. Lucu ya. Jadi ini motif rebung.
Kemudian ini motif Kentane Dole yang tadi kita cerita.
Jadi kalau misalnya kalian nih jalan-jalan ke Sulawesi Tenggara,
Jangan lupa mampir ke Galeri Tenun Suta yang ada di daerah.
Di sini Jalan Syekh Yusuf 3 nomor 20.
Kelurahan Korumba, Kecamatan Mandong.
Ya, karena banyak sekali kain tenun yang bisa jadikan bawa buat oleh-oleh.
Sangat boleh, dengan senang hati kami Menerima tamu-tamu untuk datang sini. Terima kasih.
Jadi jangan ke mana-mana, tetap di VVIP Spesial Ramadan.
Jadi di sini kita kebetulan ikan dari sini kita punya 40 pabrik di dalam kawasan sini.
Nanti akan mengolah ikan-ikan yang didaratkan di sini.
Jadi mereka kelola untuk nanti tujuan ekspor.
Baik langsung ke negara tujuan tadi seperti Amerika, Eropa.
Ada juga yang melalui daerah lain seperti Makassar, Jakarta.
Jadi ikan di Jakarta belum tentu ikan yang ditangkap di sekitar Jakarta bisa jadi Dari sini. Oke.
Jadi selain memang ekspor ke negara-negara yang membutuhkan atas permintaan mereka.
Tapi juga di Indonesia juga, Makassar dan juga Jakarta.
Biasanya paling banyak nih Pak permintaannya itu ikan apa sih?
Kalau yang industri di sini kebetulan tuna itu paling banyak, sama tadi ikan-ikan yang diekspor kemarin itu.
Kebetulan karena pulau-pulau di sini juga banyak yang menghasilkan kayak.
Rajungan itu diolahlah menjadi kaleng.
Bahkan kita sekarang ini ada dua pabrik untuk mengolah rajungan menjadi rajungan kaleng.
Di lokal sepertinya tidak dijual.
Itu dikirim langsung ke Amerika dan Eropa.
Jadi memang pengiriman hasil laut di sini tidak hanya dalam bentuk ikan segar atau dagingnya saja.
Tapi juga dalam bentuk olahan juga.
Jadi kalau rajungan itu sebenarnya dulu pabriknya banyak di Makassar.
Karena bahan bakunya ada di sekitar pulau-pulau itu.
Nah, sekarang pabrik-pabrik itu pada pindah ke sini, mendekatkan mereka dengan bahan baku.
Bahan bakunya dari pulau-pulau yang ada di sekitar Sulawesi Tenggara yang masih banyak gitu.
Jadi kalau mereka bangun pabrik sini kan masyarakat di sini yang dapat manfaat.
Jadi memang diolahnya di sini, baru didistribusikan ke wilayah-wilayah lain.
Perekonomian juga naik dong pastinya di sini, ya kan?
Sulawesi Tenggara memang sumber daya perikanan itu belum tercatat, belum semuanya gitu kan.
Kalau ada ungkapan begini, telur mata sapi ya.
Sama dengan ini, pengolahan ikan ini.
Jadi Sultra ini, Sulawesi Tenggara ini sebenarnya dia bahan baku ya, yang seperti ini dalam proses penangkapan.
Penangkapannya itu di perairan Sulawesi Tenggara.
Lalu nelayan-nelayan kemudian dibawa ke sini, lalu diproseslah di sini pengemasannya.
Dikirim ke Jakarta seperti tadi yang disampaikan, dikirim ke Makassar.
Kirim juga ke luar negeri juga. Catatan.
Pencatatan penghasilannya itu Makassar sama Jakarta.
Nah, harusnya menguntungkan Sultra.
Jadi dari sisi bisnis kita dapat ya.
Kalau ekspor kita itu dari sisi bisnis kita dapat.
SIS. Nah, ini sudah mulai tuh.
Nanti langsung naik ke kendaraan.
Saya sudah membuktikan sendiri bahwa hasil laut di Sulawesi Tenggara ini banyak banget.
Kayaknya enak kalau buat buka puasa, Pak.
Lalu juga saya juga sudah mengunjungi Bank Indonesia.
Terakhir kita sudah mengunjungi pelabuhan.
Sekarang berada di tepi pantai Toronipa.
Kalau sudah menjelang berbuka.
Ini anak-anak pada main di sekitar pantai.
Kalau yang nyebrang pulau itu adalah Bokori ya?
Di sana itu ada Pulau Bokori.
Itu sana ada Saponda luar.
Itu berapa lama kalau misalnya mau ke Saponda?
Karena kalau misalnya ke sana butuh waktu kita sekitar
Kalau lihat jam sekarang, wah ini udah nggak keburu nih.
Nanti kita nanti atur waktu lah.
Udah ada di villa ya.
Nanti kita kan ikan yang tadi masih dilihat.
Itu saya udah bilang bawa aja ke villa ya.
Jalan-jalan, keringetan, ausnya kebayar sekarang. Ya.
Apa nih enaknya kalau di sini makan apa?
Nah, itu ikan yang tadi dari Pelabuhan Samudra kan.
Yang dijanjikan oleh Pak Syahrir.
Pemirsa, kalau tadi kita jalan-jalan cuma berdua aja sama Pak Sekda.
Di samping saya ada Pak Beli.
Selaku Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Sulawesi Tenggara.
Oke, tadi saya udah ngabuburit sama Pak Sekda di tepi pantai Toronipa.
Ramah juga tadi juga banyak yang ngabuburit di sana.
Berenang-berenang saya pengen, tapi malas ganti bajunya.
Kita ngobrolin masalah pariwisata di Sulawesi Tenggara gitu ya.
Berkunjung jalan-jalan ngabuburit di Toronipa.
Selain itu apa pariwisata di sini yang sedang dikembangkan atau yang bisa kita eksplor lagi lah?
Kalau pariwisata di Sulawesi Tenggara yang menjadi andalan kan Wakatobi ya.
Kebetulan dia masuk dalam 10 destinasi wisata prioritas oleh pemerintah pusat.
Dan saat ini juga pemerintah provinsi tengah mengembangkan 7 destinasi wisata prioritas untuk penyangga Wakatobi.
Nah, salah satunya itu adalah poros wisata Kendari, Toronipa, dan Lambidaro.
Labengki, ini saya pernah baca.
Itu kayak Raja Ampatnya Sulawesi Tenggara.
Kalau ke Labengki dari sini paling kita naik speed 1,5 jam.
Kalau Labengki itu masuknya di Konawe Utara, benar nggak?
Harapan ke depannya untuk Sulawesi Tenggara seperti apa?
Memang potensi yang paling mungkin untuk digali bagi Sultra ke depan.
Oleh karena itu, pemerintah perlu melibatkan masyarakat.
Karena mengembangkan pariwisata itu tidak bisa hanya dari sisi investor misalnya.
Tetapi harus ada daya dukung.
Jadi kita sama-sama, pesan Bapak juga sama-sama kita menjaga kebersihan dari kawasan wisata di Sulawesi Tenggara ini.
Kita juga berharap juga pertumbuhan ekonomi juga semakin baik di sini.
Ada Multiplier effect ya dari pengembangan wisata. Berkembang.
Pasti tumbuh juga usaha-usaha kecil yang lain.
Kita sama-sama berharap ya pariwisata berkembang.
Lalu juga perekonomian juga membaik.
Tadi kita juga udah ngomong inflasi dan lain juga bisa terkendali.
Intinya adalah kalau Anda jalan-jalan ke Sulawesi Tenggara, jangan lupa untuk mengunjungi semua destinasi wisata di sini.
Tidak hanya bisa satu hari, tapi bisa sampai 2 sampai 3 minggu katanya saking banyaknya.
Sekarang sudah waktu kita buka puasa gitu ya Pak ya.
Lanjut makan dulu sebelum kita sholat maghrib.
Tadi kita udah jalan-jalan sama Pak Sekda.
Terima kasih kepada Pak Beli untuk waktunya hari ini.
Jadi tidak terasa saatnya sekarang saya Permatasari Harahap pamit.
Sampai jumpa di VVIP Spesial Ramadan berikutnya.